Oke, saya nggak parkir lagi.
Neng mau berangkat dulu.
Kata si Neng, si Roy udah kerja.
Si Neng juga cerita sama Esi.
Kerjanya jadi tukang parkir.
Terus. Terus, terus. Terus. Ya, cukup.
Si Neng sudah makin dewasa.
Gak akan kerasa dia bakal lulus.
Nggak tahu. Kerja dulu apa langsung nikah?
Nikah sama Roy?
Sementara Roy pilihannya.
Masa si Neng nikah sama tukang parkir?
Kamu juga dulu nikah sama calo angkot di terminal.
Yang cuma tamatan SMP.
Si Eneng anak bos kicimpring yang bakal jadi sarjana.
Terserah si Neng aja lah.
Ya nggak bisa terserah si Neng atuh, Kang.
Dulu aja waktu Akang ngelamar Esi kan tergantung emak.
Setuju atau enggak.
Kamu gak setuju si Neng nikah sama Roy?
Bukan masalah Roynya.
Tapi masalah kerjaannya.
Karena Roy jadi tukang parkir.
Apa salahnya jadi tukang parkir?
Tukang parkir juga manusia.
Jangan samakan dengan pisau belati.
Apa hubungannya tukang parkir sama pisau belati?
Ngapain kamu ke
Masuk, udah mulai.
Kamu gak kuliah?
Ini mau ke kampus.
Ke sini cuma mau mampir aja.
Nengokin pacar yang kerja jadi tukang parkir.
Kamu gak malu?
Nengokin pacar kerja.
Pacarnya jadi tukang parkir.
Paling kalau ada yang nanya,
Jawabnya agak kurang pede.
Udah punya pacar?
Pacarnya kuliah atau kerja?
Kerja di mana?
Aku baru punya kerjaan jadi tukang parkir.
ini kan cemputan
Apa.
Thank you.
ini gak ada yang nanya
Jalan dan pasar sudah bersih.
Sudah tugas saya.
Bekerja sesuai order.
Saya butuh layanan purna jual.
Jalanan pasar belum benar-benar bersih.
Masih ada kotoran yang mengganggu.
Saya selalu siap untuk melayani keluhan pelanggan.
Kalau masih ada kotoran di jalan atau pasar.
Dinas Kebersihan siap berangkat.
Kepuasan pelanggan adalah tujuan saya.
Ini buat beli rokok.
Saya tidak merokok.
Merokok itu dapat menyebabkan kanker, serangan jantung, dan impotensi.
Buat beli permen juga boleh.
Tapi ingat, terlalu banyak makan permen juga berbahaya.
Bisa meningkatkan risiko diabetes.
Menyebabkan kerusakan.
Mengakibatkan radang usus.
Terima kasih atas peringatannya.
Standby, akan ada pekerjaan berikutnya.
Senang bekerja sama dengan Anda.
Dan saya selalu rindu order.
Kicimpringnya saya tinggal.
Boleh buat saya?
Udah bantuin saya buat bikin foto produk.
terima kasih kak
terima kasih kak
aku juga tanya

Ya. Makasih, Kang.
Kang.
Komandan saya.
Saya.
Kalau kamu gak mau pergi,
Buat ngusir kamu.
Orang-orang kampung sini, termasuk ibu-ibunya.
Oke, saya nggak parkir lagi.
Harusnya kita punya orang juga buat minta iuran ke kaki lima. Masa komandan dan wakil komandan merangkap sebagai pasukan? Nanti saya order ke Didu.
Saya barusan ada yang ngusir.
Nggak boleh parkir.
Siapa yang usir?
Itu tempat dia markir.
Oke, saya lapor komandan.
Katanya dia diusir.
Gak boleh parkir.
Itu tempat dia markir.
Rudinya di mana?
Nggak tahu dia di mana.
Mungkin masih di sekitaran situ.
Kalau sudah pergi.
Suruh balik lagi.
Suruh ngintip dulu dari jauh.
Kamu juga ke sana.
Rudi ada yang ngusir.